Siapa pun yang mengunjungi Nusa Penida Klungkung, Bali akan takjub dengan keindahan laut dan tebingnya.
Nusa Penida punya tagline.
Yang berarti Nusa Penida dengan surga keindahan lautnya.
Untuk menuju Nusa Penida,
Saya menyeberangi Selat Badung dari Pantai Sanur.
Menggunakan kapal cepat sekitar 45 menit.
Pantai-pantai di Nusa Penida punya keunikan masing-masing.
Tetap terapkan protokol kesehatan.
Seperti memakai masker, menjaga jarak,
Dan mencuci tangan.
Pantai yang satu ini.
Punya formasi unik dengan dikelilingi.
Tebing dan deburan ombaknya.
Menenangkan hati dan pikiran.
Sebelumnya warga lokal menamainya Pasih Uwuk.
Atau pantai rusak karena terdapat lubang.
Atau terowongan di tengah tebing.
Wisatawan kemudian memberi nama lain.
Broken Beach yang juga berarti
Pantai rusak. Kondisi ini justru
Menjadi daya tarik.
Jika ingin menikmati pantai dari dekat,
Ada tempat yang tak jauh dari
Broken Beach. Dengan jalan kaki,
Perlu waktu sekitar 10 menit.
Melihat ombak menghantam tebing.
Dan air yang begitu jernih bisa.
Didapatkan di Angels Billabong.
Dianggap sebagai tempat pemandian bidadari.
Uniknya ada sebuah cerukan.
Yang berbentuk seperti kolam.
Kolam alami ini berada lebih tinggi dari bibir laut lepas.
Saat air laut tenang,
Wisatawan bisa berenang.
Karena ombak bisa menggulung ke arah kolam.
Setelah menempuh perjalanan mobil
Sekitar 25 menit dari Angels Billabong.
Siapkan tenaga lagi untuk pantai.
Yang menawan selanjutnya.
Saya seperti berada di jari kelingking.
Di punggung T-Rex.
Dan untuk berada di sini,
Saya harus melewati puluhan anak tangga. Secara kasat mata,
Pantai ini dinamai Pantai Kelingking. Sedangkan
Jika dilihat dari atas, barulah.
Terlihat seperti dinosaurus T-Rex. Pantai Kelingking pernah masuk urutan ke-9 dalam daftar
Dan pernah menjadi pantai terbaik peringkat 19 di dunia versi platform wisata TripAdvisor.
Nusa Penida tak hanya memikat di atas permukaan laut.
Di dalamnya beragam biota laut bisa membelalakan mata kita.
Di sini, penyelam bisa menyewa alat selam yang sudah melalui proses disinfeksi.
Namun sebaiknya para penyelam membawa dan menggunakan alat selam sendiri.
Menyelami Manta Point sekitar 15 menit selama sekitar 38 menit.
Saya bisa mendapati ikan pari, salah satu spesies ikan pari terbesar di dunia.
Pari manta secara umum memiliki perilaku yang tenang dan bersahabat dengan para penyelam.
Spot lainnya di kedalaman sekitar 20 meter Crystal Bay.
Saya mendapati mola-mola atau ikan matahari.
Kali ini sangat beruntung karena mola-mola hanya muncul setiap Juli hingga September.
Atau bahkan hingga Oktober.
Tergantung temperatur air.
Ada pula ikan buntal, penyu, dan ikan badut.
Salah satu wisatawan mancanegara yang berbulan-bulan berada di Indonesia.
Bahkan telah menjelajahi Nusa Penida.
Sementara wisatawan lainnya mengaku ini adalah kali pertamanya melihat ikan parimanta.

It's great to explore.
Around here.
The diving spots are amazing. It's
I don't know.
It's hard to get bored here. And seeing
That the big creature in the
Amazing. It was magnificent.
Just the
Biggest thing.
Perkembangan pariwisata Nusa Penida selama bertahun-tahun.
Menguntungkan warga lokal.
Seiring dengan adanya rumah makan,
Dan jasa transportasi.
Sebelum tahun 2020 ini.
Dengan perkembangan pariwisata yang sangat ramai.
Warga kami, khususnya di Bunga Mekar.
Yang mungkin sebelumnya tidak bekerja.
Yang sebelumnya tidak bekerja.
Tidak ada kekurangan pekerjaan.
dan kekurangan warga kami
Kami.
Dengan berwisata di Indonesia aja.
Kita turut berkontribusi bagi bangsa.
Semakin meningkatnya mobilitas wisatawan.
Aktivitas ekonomi akan dapat kembali berjalan.
Sehingga mempercepat sektor pariwisata untuk pulih kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia, Klungkung, Bali.